Gempa bumi. Siapa pun tidak ingin mengalami dampak besar yang ditimbulkannya.
Namun pada pekan lalu, gempa bumi berkekuatan magnitudo 6,9 melanda Pulau Jawa.
Selain puluhan rumah rusak, juga ada korban jiwa.
Berkaca dari peristiwa ini, seberapa penting dan bagaimana dibutuhkannya kinerja dari sistem peringatan dini gempa?
Berikut informasinya untuk Anda.
Gempa bumi merupakan getaran yang terjadi akibat pelepasan energi di dalam bumi secara tiba-tiba yang menciptakan gelombang seismik.
Layaknya gelang karet yang ditarik dan dilepaskan dengan tiba-tiba, getarannya yang cukup kuat mampu menjalar ke seluruh bagian permukaan bumi.
Ada berbagai jenis gempa bumi, namun jika mengacu pada kejadian gempa bumi Jawa beberapa waktu lalu,
Merupakan jenis gempa bumi tektonik yang disebabkan.
Adanya aktivitas tektonik bumi.
Tercatat gempa bumi besar terakhir besarnya 9 magnitudo terjadi di Jepang pada Maret 2009.
Untuk mencegah jatuhnya korban jiwa yang besar, sistem peringatan dini atau early warning system tentunya menjadi hal yang sangat penting.
Di Jepang, sistem peringatan dini tentang terjadinya sebuah gempa besar bernama J-Alert diklaim tercepat di dunia, yaitu hanya dalam 10 detik masyarakat dapat mengetahui.
Menurut seismolog Jepang Profesor Jimori, dengan peringatan ini dalam rentang waktu sekian detik, gempa menjalar dan sampai.
Maka masyarakat masih bisa melakukan penyelamatan diri, yaitu.
Dengan cara merunduk atau berlindung di bawah meja.
Diletakkan di berbagai sudut penting kota Jepang, J-Alert secara otomatis akan bekerja ketika terjadi bencana.
Melalui alarm atau sirine yang berbunyi di setiap kelurahan, bahkan juga disebarluaskan melalui televisi, radio, dan ponsel.
Canggihnya lagi, sistem ini mampu mematikan saluran listrik sehingga mengurangi risiko bencana kebakaran akibat gempa.
Inilah yang menjawab mengapa ketika terjadi gempa besar di Jepang, jatuhnya korban jiwa bisa diminimalisasi, bahkan ditekan hingga nol.
Tentunya selain ketentuan struktur bangunan tahan gempa yang dipatuhi dengan baik.
Meskipun sistem peringatan dini untuk gempa di Indonesia belum secanggih Jepang, tetap dibutuhkan kesadaran dan kesiapsiagaan masyarakat terhadap bencana gempa.
Karena kecanggihan teknologi bergantung pada.
Implikasinya untuk masyarakat luas.